Terima kasih Anda masih bersama kami di Redaksi Siang.
Ada konser musik dadakan untuk menghibur pemudik di arus balik jalur selatan Jawa Barat.
Para penghibur ini adalah anggota Polres Bandung dan juga Polres Garut.
Konser musik dadakan yang digelar personil gabungan Polres Bandung dan Garut ini menarik perhatian para pengguna jalan.
Saat berlangsung rekayasa lalu lintas satu arah di Cikaledong, Kabupaten Bandung, Kamis 21 Juni.
Meskipun harus menunggu lebih dari 2 jam, pengguna jalan merasa terhibur dan mengapresiasi hiburan dari anggota kepolisian ini.
Ya, bagus juga buat ngehibur para pemudik. Saya makasih juga buat ibu sama bapak polisi.
Nggak nih ada kayak gini?
Enggak, bagus juga sih. Jadi hitung-hitung buat hiburan buat para pemudik.
Enak aja, seneng nih, seneng aja gitu.
Dikahibur seneng.
Sambil macet, sambil hiburan.
Ya itu menarik aja Bapak polisi bisa itu main band gitu.
Iya, polwannya juga narik cantik laginya.
Selain konser musik dadakan, Kapolres Garut dan Kapolres Bandung mengadakan kuis berhadiah helm dan alat rumah tangga bagi para pengguna jalan.
Polisi juga membagikan stiker bertema Asian Games 2018.
Ini merupakan wujud.
Menghibur pada pemudik yang sudah rela meluangkan waktu sejenak untuk kita lakukan pemendingan dalam rangka rekayasa lalu lintas one way traffic.
Kami menyediakan di sini hiburan, musik maupun kesenian, dan juga kami sekaligus promosi untuk Asian Games nanti bulan Agustus akan terlaksana juga di wilayah Jawa Barat ini.
Jumlah kendaraan arus balik di jalur selatan dalam 3 hari terakhir berangsur berkurang.
Ada beberapa titik kemacetan di wilayah Gentong, namun lalu lintas
Relatif tidak tersendat. Meski demikian,
Polisi memperkirakan masih ada pemudik yang kembali ke kota-kota hingga 25 Juni mendatang.
Andiani Pratiwi, Kabupaten Bandung.